Lalu lintas terjadi di jalur selatan Brebes, Jawa Tengah pada Selasa pagi.
6 orang tewas dan 7 orang terluka.
Karena truk bermuatan kedelai menabrak sejumlah sepeda motor dan mobil.
Kecelakaan berawal saat truk bermuatan kedelai setelah melintasi flyover Kretek.
Truk terus melaju, kemudian menabrak 6 sepeda motor.
Setelah menggilas motor, truk menabrak mobil pickup bermuatan besi dan menabrak pohon di pinggir jalan.
Truk baru berhenti setelah menabrak sebuah rumah.
Di sebelah barat jalan utama Tegal Purwokerto ini.
Menurut warga, saat truk melintas di depan Universitas Prabadan Paguyangan,
Banyak warga berteriak meminta supir banting setir ke arah sawah.
Namun supir terus melaju di jalan dan menabrak motor juga mobil.
Karena peristiwa ini 6 orang tewas dan 7 orang terluka.
5 orang meninggal di tempat dan seorang lagi meninggal di Rumah Sakit Aminah Bumi Ayu.
Korban adalah sopir truk dan pengendara sepeda motor.
Para korban saat ini berada di
Beberapa rumah sakit di Bumi Ayu.
Kecelakaan ini sempat menyebabkan lalu lintas di jalur selatan macet.
Lebih jam 8 lebih sedikit, lebih 10 menit.
Terjadi kecelakaan di ruas jalan Purwokerto Tegal.
Tepatnya di depan Terminal Lama Bumiayu.
Yang melibatkan satu truk, satu mobil L300 dan 5 sepeda motor.
Untuk kronologisnya, jadi truk bergerak dari arah selatan ke arah utara.
Sesampainya di TKP, pengemudi tidak bisa mengendalikan laju truk.
Sehingga menabrak L300 dan selanjutnya juga menabrak 5 kendaraan yang berada di depannya.
Akibat dari kecelakaan ini, 6 korban meninggal.
Kemudian satu mengalami cacat atau luka berat.
Kemudian dua masih dirawat.